Nah, kita kalau berbicara soal keputusan Pangeran Harry dan Meghan Markle mundur sebagai anggota senior keluarga kerajaan Inggris membuat heboh ya.
Pasangan itu mengumumkan mundur sebagai anggota senior keluarga kerajaan Inggris dan akan mandiri secara finansial, namun masih mendukung kebijakan Ratu Elizabeth.
Nah, untuk membahas hal ini bergabung bersama kami Hari Darsono, perancang busana yang kita tahu juga pernah merancang busana orang-orang tersohor di Inggris.
Salah satunya adalah Lady Diana dan juga punya kedekatan secara personal dengan keluarga kerajaan.
Pak Hari, selamat malam.
Oke, Pak Hari sebagai orang yang cukup dekat secara personal dengan anggota kerajaan.
Bagaimana sih Pak Hari melihat kehidupan keluarga kerajaan di Inggris yang mungkin di luar spotlight, di spotlight begitu kayaknya mewah.
Kemudian selama ini dipublikasikan media tuh apa namanya sangat sangat populer, sangat sangat kaya.
Tapi di dalamnya seperti apa sih Pak Hari?
Sebenarnya di mana-mana sama.
Di keluarga kerajaan mana-mana sama.
Istana adalah tempat penuh dengan friksi.
Dan dari keluarga yang begitu hidupnya begitu modern, tetapi harus menginjak pada pijakan konservatif tradisi keluarga kerajaan yang tetap harus terjaga.
Dan itu memang sudah ada di mana-mana.
Saya mengikuti waktu zaman Putri Anne, Princess Anne yang waktu disorot keluar dari satu klub begitu, memakai boots, pakai sepatu laras tinggi dengan rok mini.
Saya masih ingat dan waktu Princess Anne datang ke Jakarta juga saya sempat menemui Pangeran Andrew juga sampai dua kali.
Saya pikir semuanya itu wajar-wajar saja seperti di keluarga kerajaan.
Di mana pun atau di keluarga besar mana pun.
Ya, mereka tetap harus tampak rukun. Memang di sini ada satu peranan yang penting, yaitu sang ratu, the queen.
Tapi sekarang kita lihat sekarang keluarga kerajaan memang sedikit agak tersinggung dengan pernyataannya Pangeran Harry.
Tapi pada Harry tampaknya dia.
Memang memilih begitu.
Saya terus terang saja tadi waktu mendengar itu tanpa sengaja saya ikut agak merasa plong.
Karena Pangeran Harry harus konsekuen.
Di dalam sejarah keluarga kerajaan Inggris tidak pernah menerima janda.
Ada yang berada di dalam lingkungan apa namanya lingkaran dalam atau.
Senior. Sebenarnya yang lebih tepat adalah disebut the inner circle.
Itu tidak pernah ada janda ya.
Bukan soal kulit berwarna sama sekali tidak.
Tapi justru karena status Meghan adalah janda.
Masih ingat pamannya Sri Ratu juga waktu itu harus mengundurkan diri.
Karena terus akan ber.
Melangkah ke jenjang perkawinan dengan Mrs. Simpson.
Tetapi sang paman langsung memilih untuk tidak memangku mahkota.
Demikian juga Prince Harry.
Mas Heri saya anggap dia konsekuen.
Ini memang harus begitu kalau menurut saya.
Karena saya tetap waktu diundang oleh CNN.
Masih ingat saya ada satu pertanyaan.
Ya, dari pihak CNN Indonesia saya mengatakan.
Sebenarnya saya tetap mengharapkan keluarga kerajaan tetap menjunjung dan disiplin dan konsekuen.
Konsisten, istiqomah dengan apa yang disebut tradisi keluarga kerajaan.
Sebenarnya harusnya begitu.
Tapi seorang nenek tetap membiarkan cucunya memilih.
Tetapi dari Pangeran Harry sendiri justru yang menyadari.
Bahwa dia harus keluar secara konsekuen.
Artinya ada tekanan.
Artinya tidak hanya tekanan, tidak hanya dirasakan oleh Harry juga.
Tapi juga Ratu Elizabeth yang kemudian mempertimbangkan begitu ya.
Atas keputusan dari Harry sendiri.
Tapi Pak Hari, kalau banyak yang cukup menyebutkan.
Kalau karakter Meghan Markle ini hampir mirip dengan karakter Lady Diana yang cukup rebel begitu di keluarga kerajaan.
Pak Hari yang cukup kenal dengan Lady Diana.
Setuju nggak sih dengan statement ini?
Kalau saya tidak.
Saya lihat Princess Diana itu adalah seorang yang betul-betul saya kira tidak sama.
Sama sekali tidak mirip.
Mungkin keluarga kerajaan seperti saudara iparnya mungkin agak sedikit risih.
Karena dia memang menjadi sorotan publik.
Tapi langkah-langkahnya cukup jelas dan sangat memukau.
Dan tidak pernah tahu bahwa seorang yang kekanak-kanakan.
Dengan sorot matanya yang begitu feminin.
Manja tiba-tiba memilih langkah yang begitu sensasional.
Seolah-olah menampar protokol istana dengan pacaran dengan orang-orang yang sebetulnya tidak seagama.
Dengan anggota keluarga kepala gereja.
Itu memang sebetulnya sangat sangat sensasional sekali.
Tetapi untuk package justru beda.
Dia tidak memilih untuk mengadakan sensasi sensasi itu.
Cuman karena latar belakang yang berbeda.
Kita semua tahu.
Mrs. Simpson juga waktu itu juga sensasional banget gitu.
Dia seorang yang kaya.
Dengan tidak segan-segan dia memukul tangan calon raja.
Waktu mengambil makanan pada satu resepsi.
Di mana ada buffet dinner.
Beda makan hidangan prasmanan.
Tidak seorang pun yang mampu mengadakan apa.
Menyentuh raja dengan cara memukul seperti memukul tangan anak kecil gitu.
Ya itu memang latar belakang orang Amerika dengan gaya hidup yang beda mungkin.
Jadi hal-hal yang semacam itu yang mungkin juga dia seorang pemain film yang sebetulnya semuanya serba jadi sorotan dan latar belakang pendidikan beda.
Jadi ada semua ini, kita semua ini dibesarkan oleh lingkungan kita.
Masa depan kita tergantung pada teman kita.
Siapa kita bergaul.
Jadi hal itu akan membawa kepribadian orang.
Dalam hal ini Meghan memang ya sudah dari sananya terbawa begitu.
Dan merasa tidak begitu nyaman.
Karena di dalam keluarga mempunyai gaya cara yang lain gitu.
Yang kemudian cukup bisa ini ya.
Ya, yang kemudian cukup bisa sedikit banyak mengubah apa yang sudah menjadi tradisi begitu di kerajaan Inggris.
Dan kita juga harus tahu nih nanti atau kita harus menunggu perkembangan juga, Pak Hari.
Seperti apa keputusannya karena dikabarkan dari keluarga kerajaan ini masih tahap awal.
Jadi semoga ada win-win solution lah ya untuk keputusan ini.
Pak Hari Darsono, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.